Anda masih bersama kami di Happening Now dan kita masih memantau bagaimana perkembangan terbaru terkait dengan kedatangan Panji Gumilang.
Pimpinan Pondok Pesantren Al Zaitun, dan saat ini sudah ada Maria Sarjana yang memang dari tadi sudah menginformasikan terkait dengan informasi ini kepada kita semua.
Maria, bisa Anda jelaskan bagaimana kondisi di sana terkait dengan kedatangan Panji Gumilang?
Ya, Iqbal, saat ini nampaknya ada tanda-tanda kehadiran dari Panji Gumilang. Anda juga bisa melihat di sini gambar atau situasi terkini.
Ini situasi terkini di Bareskrim Mabes Polri, di mana kami, awak media yang menantikan kehadiran Panji Gumilang sudah melihat ada sosok yang
Karena ini situasinya cukup.
Cukup ramai dan cukup crowded di sini, Iqbal, tetapi kami bisa tunjukkan kepada Anda ada pihak yang kemudian diduga ini merupakan Panji Gumilang.
Ya, ia datang dengan beberapa atau ditemani oleh beberapa pihak lainnya.
Baik, Anda menyaksikan di sini, kita menyaksikan bersama Iqbal, ini sosok dari.
Ya, kami masih menunggu bersama-sama.
Karena memang situasi di sini seperti cukup crowded atau cukup ramai dengan awak media dan kami masih terus menantikan kehadiran tersebut.
Kalau yang tadi ada beberapa orang yang kami duga bisa jadi merupakan pihak-pihak terkait.
Kami masih menunggu sosok Panji Gumilang yang sesungguhnya hadir di Bareskrim Mabes Polri.
Situasi sekarang kembali lengang, Iqbal, seperti yang Anda lihat juga di layar kaca pada saat ini.
Maria, berbicara soal apa yang sudah tadi dikatakan oleh Maria sendiri terkait dengan kedatangan pelapor yang merupakan Forum Advokat Pembela Pancasila.

Sana dengan membawa bukti-bukti berupa video dan lain sebagainya.
Apakah untuk pelapor ini sendiri masih ada di Barreskrim Polri?
Dan apakah ada kemungkinan nanti akan dikonfrontir dengan Panji Gumilang?
Pelapor atau dari Forum Advokat Pembela Pancasila dengan pimpinan Iksan Tanjung memang tadi sudah hadir di Gedung Bareskrim Mabes Polri.
Kemudian sudah menyampaikan.
Tambahan-tambahan atau dukungan data yang mereka miliki.
Tetapi kemudian mereka meninggalkan gedung Barreskrim Mabes Polri.
Artinya kami belum mendapatkan informasi apakah kemungkinan akan dilakukan konfrontir di antara Panji Gumilang dengan pihak pelapor.
Tapi yang jelas kami melihat pihak pelapor Iksan Tanjung tadi sudah meninggalkan gedung Bareskrim Mabes Polri.
Sekitar pukul 12 waktu Indonesia bagian Barat.
Dan sudah tidak ada lagi pelapor yang kami lihat.
Berada di sekitar Barreskrim Mabes Polri.
Tetapi sekali lagi kami juga tidak mengetahui secara pasti apakah kemudian nanti bisa dipanggil kembali.
Ataukah memang hari ini hanya untuk mendengarkan klarifikasi dari pihak terlapor atau terduga terlapor, yaitu Panji Gumilang.
Maria, berbicara soal apa yang melibatkan Panji Gumilang ini.
Tentunya masyarakat juga masih bertanya tanya terkait dengan.
Perannya sebesar apa?
Lalu juga apa yang menjadi poin utama.
Mungkin Anda bisa mengulangnya kembali kepada kami.
Poin utama pelaporan yang dilakukan oleh Forum Advokat Pembela Pancasila ini.
Pelaporan yang dilakukan oleh Forum Advokat Pembela Pancasila.
Terkait dengan pimpinan.
Dari Ponpes Al Zaitun Panji Gumilang memang disampaikan beberapa waktu yang lalu.
Tetapi kemudian dari pihak Barreskrim menyatakan mengapa proses baru dimulai pada hari ini.
Atau pemanggilan terhadap terlapor baru dilakukan hari ini.
Karena kemarin ada libur Idul Adha.
Sehingga memang kondisi untuk penyidikan ini libur.
Seperti itu sehingga baru pada hari ini.
Pelaporan yang disampaikan oleh Forum Advokat Pembela Pancasila.
Terkait dengan Panji Gumilang adalah pelaporan yang menyebutkan bahwa Panji Gumilang diduga Pernyataan kontroversial yang kemudian membuat Forum Advokat Pembela Pancasila menyatakan bahwa ini adalah dugaan penistaan.
ada pelaporan yang menyebutkan bahwa panji gumilang diduga terhadap
Kemudian juga hal lain adalah terkait dengan perempuan yang diizinkan menjadi khotib.
Ya Iqbal, nampaknya inilah sosok dari Panji Gumilang yang kita tunggu bersama.
Anda bisa melihat di sini cukup banyak nampaknya orang-orang yang turut hadir.
Anda bisa menyaksikan lebih dari 10 orang hadir bersama.
Mereka berjalan dan kondisi di Barreskrim Mabes Polri sendiri memang cukup lumayan.
Jaraknya ada sekitar 100 meter dari pintu masuk sampai dengan tempat kami berdiri atau tempat pengambilan gambar dilakukan.
Sehingga membutuhkan waktu yang cukup.
Anda bisa mendengar di sini juga begitu riuh di Bareskrim Mabes Polri.
Karena memang kami awak media, Iqbal, telah menunggu sejak pagi.
Hadirnya Panji Gumilang di Bareskrim Mabes Polri.
Inilah situasi terkini, Iqbal.
Dengan tenang nampaknya Panji Gumilang hadir dikelilingi dengan 10 orang kami.
Hitung di sini Iqbal, dia hadir di Bareskrim Mabes Polri.
Kalau tadi pertanyaan Anda apakah ada pendukung?
Nah, ini Anda bisa menyaksikan.
Bersama, ternyata ia hadir dengan cukup banyak orang.
Situasi cukup crowded atau cukup ramai di sini.
Tapi ingin mencoba mendekati sosok Panji Gumilang.
Pak Panji, ada yang mau disampaikan Pak kepada masyarakat, Pak?
Bapak diduga melakukan penistaan agama.
bapak ada yang mau
Pak Panji, ada yang disampaikan?
Pak Panji, Anda
Diduga melakukan penistaan agama.
Kami masih mencoba untuk meminta Panji Gumilang.
Yang mengangkat tangannya.
Hanya melambai saja.
Pak Panji, ada yang disampaikan?
Pak Panji ada di
Ayo terus, ayo terus.

Ya, Iqbal, nampaknya situasi cukup crowded di sini, ada situasi yang
Meda kasih jalan, Meda.
Kasih jalan media.
Ya, ini ada sedikit keributan di antara pendukung dengan awak media.
Ya, karena memang ternyata kedatangan Panji Gumilang hari ini membawa sejumlah pendukung yang tidak ingin kami awak media mendekati Panji Gumilang untuk meminta tanggapannya.
Anda juga bisa mendengar di sini, Iqbal, bagaimana riuh.
Kami cukup kesulitan.
Untuk mengambil gambar. Bahkan tadi kameramen atau fotojurnalis kami Yoga mendapat sedikit hambatan dan ada dorong-mendorong yang kemudian juga dialami oleh fotojurnalis CNN Indonesia.
Yoga oleh pendukung dari Panji Gumilang.
Saat ini Panji Gumilang sudah masuk ke halaman, maksud kami ke lobi dari Bareskrim Mabes Polri.
Dan kami media sedang berusaha ingin masuk.
Untuk melihat lagi, mengambil gambar secara langsung kehadiran Panji Gumilang.
Mabes Polri.
Saat ini sejumlah awak media menanti, sedang berusaha untuk masuk ke dalam untuk melihat.
Bagaimana proses pemeriksaan terjadi.
Tapi memang Iqbal, situasi di sini cukup padat.
Anda bisa menyaksikan bersama ini gambar terkini.
Anda bisa saksikan bahwa saat ini kondisinya Panji Gumilang sudah masuk ke dalam Bareskrim Mabes Polri.
Tetapi yang jelas tadi ketika kami mencoba mendekati Panji Gumilang, mempertanyakan adakah statement yang ingin disampaikan kepada masyarakat melalui kami awak media yang berjaga di sini.
Panji hanya mengangkat jempolnya.
Melambaikan tangannya tanpa berniat untuk memberikan komentar.
Tetapi beberapa pendukung-pendukung di sampingnya memang cukup keras untuk melarang kami mendekati Panji Gumilang.
Sehingga terjadi sedikit chaos dan bahkan fotojurnalis kami Yoga sempat mendapatkan beberapa kali kontra atau sedikit dorong-mendorong.
Para pendukung dari Panji Gumilang yang turut hadir hari ini.
Baik, Maria, terima kasih.
Terima kasih sekali lagi atas laporan Anda tentunya.
Tetap jaga keselamatan Anda.
Terima kasih atas informasi yang sudah Anda berikan sejak tadi hingga Panji Gumilang hadir di Bareskrim Polri.